Jelang putusan sengketa hasil Pilpres 2024.
Banyak pihak berbondong-bondong menjadi sahabat pengadilan.
Terakhir, Senat Mahasiswa Sekolah Tinggi Filsafat Driyarkara.
Mengajukan diri sebagai amicus curiae ke Mahkamah Konstitusi.
Dalam surat amicus curiae, Senat Mahasiswa STF
Memohon Majelis Hakim MK mengabulkan seluruh permohonan.
Kubu Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Telah memunculkan wajah penyalahgunaan kekuasaan.
Asas ketidakcurangan harus tetap diprioritaskan. Dan yang ketiga, kami memohon kepada hakim-hakim Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Untuk mencegah dan memberhentikan.
Praktik-praktik pemusatan kekuasaan di eksekutif.
Tak hanya itu, pengajuan diri sebagai sahabat pengadilan.
Koalisi Masyarakat Sipil dan Rohaniawan.
Dalam suratnya, koalisi memohon Hakim Konstitusi.
Menjatuhkan putusan berdasarkan etika.
Sekaligus mengadili untuk memperbaiki nilai-nilai kebangsaan. Kepada Mahkamah.
Dan sebagai bangsa beragama dan dia dengan etika keagamaan yang tulus, para spiritual yang tinggi.
Sehingga bisa memutuskan keputusan tanggal 22 April dengan seadil-adilnya, imparsial. Sebelumnya, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Juga telah mengajukan diri sebagai amicus curiae.
Atau Sahabat Pengadilan ke Mahkamah Konstitusi.
Pengajuan amicus curiae ini ditulis dalam sebuah surat.
Yang ditulis tangan dan ditandatangani langsung.
Dan diserahkan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto ke MK.
Ini ada seluruh pertimbangan-pertimbangannya.
Sebagai amicus curiae.
Dan kemudian ditutup dengan tulisan tangan.
Semoga ketuk palu Mahkamah Konstitusi.
Bukan merupakan palu godam.
Seperti kata Ibu Kartini pada tahun
Habis gelap terbitlah terang.
Sehingga fajar demokrasi yang telah kita perjuangkan.
Dan akan diingat terus-menerus.
Oleh generasi bangsa Indonesia.
Namun ada juga pihak yang mengajukan amicus curiae.
Agar hakim MK menolak permohonan sengketa Pilpres.
Yang diajukan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Ini diajukan Ketua Umum Federasi Serikat Pekerja BUMN Bersatu,
Sudah sah tanpa unsur kecurangan.
Proses pemilihan presiden berjalan lancar.
Kami bertindak secara organisasi.
Juga atas nama warga negara.
Menyatakan sebagai sahabat hakim.
Kemenangan Prabowo Gibran dalam Pilpres 2024.
Dan tidak ada kecurangan.
Adalah bagian-bagian dari.
Yang mengkampanyekan Prabowo Gibran.
Pengajuan amicus curiae baru terjadi di Pilpres 2024.
Mahkamah Konstitusi telah menerima 23 pengajuan amicus curiae.